Bersama kami di layar Pemilu Terpercaya Spesial Pilpres 2019.
Ya, kami punya informasi Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla ikut berkomentar.
Soal pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin yang mendaftarkan diri sebagai Capres-Cawapres di Pilpres 2019.
Ya, menurut Kalla, pasangan tersebut saling melengkapi untuk memimpin negara Indonesia ke depan.
Dan keberadaan Ma'ruf Amin yang mewakili kalangan ulama dinilai akan menambah suara Jokowi saat Pilpres mendatang.
Saya menyampaikan dulu ucapan selamat kepada Pak Jokowi dan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Saya yakin bahwa dalam beberapa hal tentu beliau saling melengkapi.
Sebagai ulama pastikan banyak yang pemilihnya.
Ada apalagi Ketua Majelis Ulama, NU dan sebagainya.
Pasti mempunyai bisa menambah konstituen.
Daripada pasangan tersebut.
Kalau soal kepemimpinan ya hampir semua masa sekarang.
Sekarang ini hampir semua beliau ketua kan.
Jadi soal memimpin orang pasti bisa.